Kalau untuk komunikasi, alhamdulillah ya, Bang Ade itu baik. Jadi ngobrol gitu, ketawa gitu kalau.
Ini baik gitu. Jadi mungkin kita berdoa dengan melihat situasi seperti itu, Bang Ade akan cepat.